Dua kapal kargo terlibat kecelakaan di sekitar perairan Pulau Damar, Kabupaten Kepulauan Seribu, DKI Jakarta.
Kedua kapal tabrakan dalam pelayaran dari Bengkulu menuju Marunda.
Petugas SAR gabungan langsung meninjau lokasi kecelakaan.
Untuk mengetahui kondisi terkini pasca tabrakan dua kapal di Pulau Damar, Kepulauan Seribu,
Belasan petugas SAR dari Baharkam Mabes Polri, Basarnas, dan KPLP bertolak dari dermaga Kali Adem.
Muara Angke Penjaringan, Jakarta Utara menuju ke lokasi tabrakan di Pulau Damar, Kepulauan Seribu.
Sementara itu, belasan penumpang kapal yang terdiri dari ABK dan nakoda.
Berhasil diselamatkan oleh petugas SAR Baharkam Mabes Polri.
Kini sejumlah petugas gabungan tengah melakukan proses evakuasi dan penyelidikan kasus kecelakaan kapal tersebut.
Kecelakaan laut yang melibatkan kapal motor Baita Jaya dan kapal tanker Mount Elizabeth.
Yang membawa minyak terjadi di sebelah barat Pulau Damar Jumat dini hari.
Kapal tanker Mount Elizabeth yang berlayar dari Bengkulu.
Menuju Pelabuhan Marunda menabrak KM Baita Jaya berjarak 2 mil dari Pulau Damar.
Akibat tabrakan tersebut, kapal motor Baita Jaya mengalami kebocoran.
Sedangkan kapal tanker Mount Elizabeth sobek pada bagian lambung kanan hingga isi muatan tumpah ke laut.
Kapal tankernya bocor lambung kanan di tangki.
Saya tanya itu informasi di Tekin.
Jadi sangat membahayakan, mau tidak mau kru MT Elizabeth kita evakuasi dengan Sea Rider kita.
Untuk saat ini kapalnya dibawa ke mana, Pak?
Untuk saat ini yang Baita Jaya kan tenggelam.
Jadi ya masih ada di lokasi.
Kemudian terakhir yang kami lihat bahwa kapal tanker masih kondisi miring.
Update sampai saat ini kami belum tahu.
Tapi semua orang terkait dengan evakuasi.
Tugas kami menyelamatkan semua.
Kita sudah evakuasi semuanya.
Sementara 13 orang ABK tanker dan 19 ABK KM Baita Jaya.
Berhasil dievakuasi petugas dari kapal.
Menuju Kali Adem.
Dua di antaranya dilarikan ke rumah sakit guna penanganan medis.
Sementara itu terkait dampak pencemaran laut.
Saat ini petugas tengah berupaya melokalisir minyak agar tidak menyebar.
Gunawan Sugro, Jakarta.